Terletak di pusat kota Bandung, sekitar 700 meter dari Gedung Sate.
Kawasan Gempol masyur sebagai salah satu referensi tempat sarapan di Kota Kembang.
Ada lebih dari 10 kedai makanan di kawasan ini yang selalu ramai didatangi pengunjung.
Salah satunya adalah kedai kupat tahu ini.
Berdiri sejak tahun 1965, kupat tahu gempol merupakan menu legendaris yang menjadi favorit warga untuk sarapan.
Kupat atau ketupat disajikan dengan potongan tahu khas Cibuntu.
Serta rebusan tauge, kemudian ditambahkan bumbu kacang, taburan bawang goreng, serta kerupuk.
Meski porsinya tidak terlalu banyak, menu ini cukup mengenyangkan untuk sarapan. Jadi memang ini kupatnya lembut ya, selain itu juga bumbu kacangnya ini terasa lebih halus dan juga lebih kental. Dan uniknya lagi, kuliner ini juga ditambahkan dengan kerupuk kemplang berwarna pink ini yang menambah
Cita rasa kriuk-kriuk ketika dimakan. Cita rasa otentik dari resep turun-temurun membuat kupat tahu ini tak pernah kehilangan pelanggan.
Dalam satu hari, setidaknya 2.000 tahu dan 100 bungkus kupat besar disajikan.
Satu porsi kupat tahu dibanderol seharga Rp20.000. Saya lebih.
Kalau weekend tuh, Sabtu Minggu tuh. Ya weekend mungkin sekitar 700-800.
Jika tidak ingin sarapan dengan makanan.
Berat, roti bakar bisa juga menjadi pilihan.
Di kawasan Gempol terdapat kedai roti legendaris yang sudah berdiri selama 65 tahun.
Ada beragam pilihan menu roti bercita rasa manis dengan isian selai coklat, stroberi, kacang, hingga serikaya.
Bagi yang menyukai rasa gurih atau asin, bisa memilih isian keju, telur, atau daging.
Sebelum disajikan, roti dan isian biasanya akan dipanggang selama beberapa menit.
Pengunjung bisa memilih roti untuk
Porsi perorangan ataupun porsi ririungan yang bisa dinikmati oleh 2 hingga 3 orang.
Nah, memang di sini ada dua varian roti yang bisa dipilih ya, yaitu roti putih dan juga roti gandum.
Dan yang menjadi favoritnya di sini adalah si roti gandum ini.
Ini memang seperti roti gandum pada umumnya, seratnya masih terasa tapi tetap lembut dan juga berpadu sempurna dengan isiannya.
Roti bakar dijual mulai dari harga
Rp17.000 hingga Rp28.000 untuk porsi perorangan dan Rp44.000 hingga Rp64.000 untuk porsi ririungan.
Dalam satu hari, rata-rata 300 bungkus roti atau 1.200 porsi terjual.
Roti manisnya sih yang ininya, tapi yang biasanya yang perorangan.
Soalnya yang ririungan gede banget.
Setelah perut terisi, enaknya mencari minuman segar ya.
Jangan khawatir, kawasan Gempol juga memiliki kedai minuman yang instagramable.
Kedai jus ini menawarkan aneka jenis buah mulai dari mangga, nanas, alpukat, jeruk, semangka, hingga buah naga.
Pengunjung bisa memilih untuk mencampur dua jenis buah menjadi jus yang menyegarkan.
Estetik yang menjadi favorit pengunjung untuk berfoto sembari menikmati minuman yang dipesan.
Dari segi tampilan tempat kayak gitunya lebih menarik kan, beda dari yang lain.
Terus kan emang lagi viral juga kan sekarang, jadi ya mengikuti orang-orang juga sekarang.
beragam jenis minuman ditawarkan mulai dari harga rp lima belas hingga rp tiga puluh lima
Hingga Rp35.000.
Kedai ini juga menawarkan buah potong segar untuk dinikmati bersama minuman.
Nah, makan kupat tahu sudah, makan roti sudah, akhirnya sarapan saya diakhiri dengan minum jus semangka lemon yang menyegarkan ini.
Jadi bagi Anda yang sedang berkunjung ke Kota Bandung, tidak ada salahnya untuk datang ke kawasan Gempol untuk mencari menu sarapan yang lengkap dan enak.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.